Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi menggelar pertemuan khusus Menteri Ekonomi ASEAN atau Asian Economic Minister Special Meeting AEM di Jimbaran, Badung, Bali pada Selasa dan Rabu 17 sampai 18 Mei 2018.
Pertemuan membahas berbagai upaya negara-negara ASEAN dalam membangun kembali perekonomian di dalam kawasan sebagai upaya mengatasi permasalahan global yang terjadi saat ini.
Pertemuan khusus para Menteri Ekonomi ASEAN atau ASEAN Economic Minister Special Meeting Bali kali ini dihadiri sejumlah Menteri Ekonomi dan Perdagangan negara ASEAN.
Yakni dari Kamboja, Vietnam, Brunei Darussalam, Laos, Malaysia, Myanmar, Filipina,
Thailand, dan termasuk Singapura.
Pertemuan yang juga dilakukan sebagai tindak lanjut dari KTT khusus ASEAN di Amerika Serikat beberapa waktu lalu ini merupakan inisiatif Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi.
Dengan harapan mencari solusi bagi negara-negara ASEAN yang menghadapi permasalahan global saat ini.
Seperti perang Rusia-Ukraina yang memicu inflasi dunia, termasuk juga perubahan iklim yang memunculkan dampak negatif pertumbuhan ekonomi.
Di kawasan ASEAN.
Beberapa poin penting lainnya yang dibicarakan dalam pertemuan kali ini, seperti pembaharuan kemitraan ekonomi komprehensif regional.
Upaya antisipatif pasokan di dalam kawasan akibat rusaknya rantai pasokan yang disebabkan proteksionisme di mancanegara.
Penguatan posisi sentralisasi ASEAN berbasis proyek di dalam kawasan ASEAN, termasuk keterbukaan akses pasar.
Perdagangan antar.

Dalam jumpa pers usai pertemuan, Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi menyatakan kekuatan ASEAN akan kembali dibangkitkan saat kerjasama multilateral berjalan dengan baik.
Menurutnya, kekuatan ASEAN nantinya akan dimulai dengan revitalisasi proyek-proyek atau kerjasama kegiatan usaha untuk kepentingan di dalam kawasan.
Ada berbagai hal, challenges.
Atau tantangan-tantangan yang dihadapi oleh negara-negara ASEAN.
Yang pertama adalah permasalahan daripada multilateral trading system yang sekarang ini bisa kehilangan arahnya karena memang tidak berjalan sesuai dengan keadaan yang ada di WTO.
Dan juga sekarang permasalahan-permasalahan yang kita hadapi dengan adanya perang dan adanya perubahan climate change yang menyebabkan harga-harga semakin tinggi.
Kita juga sudah bicarakan tadi bagaimana negara-negara ASEAN ini dapat bersatu.
Kita akan mempromosikan kegiatan usaha di mana supaya kekuatan-kekuatan ASEAN ini bisa keluar lagi.
Sementara itu, Menteri Perdagangan Kamboja sekaligus Ketua AEM kali ini, Pan Sorasak.
Menyatakan dukungan penuh dan siap mengupayakan terbentuknya kegiatan di komunitas ASEAN yang lebih kuat.
The meeting also emphasized the need for ASEAN to remain vigilant and accelerate the implementation of ASEAN Comprehensive Recovery Framework, which is called ACRF.
To navigate these global challenges and to ensure that ASEAN economy is able to bounce back better and stronger.
Pertemuan kali ini menjadi pertemuan fisik pertama.
Para menteri ekonomi ASEAN.
Sejak pengetatan prokes COVID-19 selama 2 tahun terakhir.
Pertemuan juga diharapkan menjadikan ekonomi negara-negara ASEAN.
Mampu bangkit kembali usai krisis akibat pandemi COVID-19.
Dan dapat terus tumbuh serta mampu menghadapi krisis ekonomi yang terjadi di belahan dunia.